Jutaan ikan di tepi laut perairan Paciran, Lamongan, Minggu sore mati dan membusuk.
Diduga kematian jutaan ikan ini akibat tercemar limbah beracun dari perusahaan yang ada di sekitar laut.
Nelayan mendesak dinas terkait segera turun tangan dan mengusut pencemaran lingkungan ini.
Beginilah kondisi jutaan ikan di tepi laut Desa Kandang Semangkon, Kecamatan Paciran, Lamongan, Minggu sore.
Jutaan ikan mati berkelimpangan dalam kondisi sudah membusuk hingga membuat bau tak sedap yang menyengat.
Rata-rata ikan laut yang mati berjenis sadar, kerang, dan gurita.
Peristiwa matinya ikan secara mendadak ini sudah terjadi sejak 3 hari lalu.
Para nelayan menduga banyaknya ikan mati ini akibat tercemar limbah beracun dari perusahaan di sekitar Laut Pantai Utara.
Namun nelayan belum bisa memastikan limbah perusahaan mana yang menjadi penyebab matinya jutaan ikan tersebut.
Kalau malam bau.
Pak, rata-rata yang mati kan kecil.
Sering, Pak, ikan mati ini?
Himpunan Nelayan Seluruh Indonesia wilayah Paciran Lamongan menyayangkan adanya pencemaran limbah tersebut.
Jika kondisi seperti ini terus-menerus terjadi, akan berdampak dengan penghasilan para nelayan.
Dampaknya nanti akan sangat berpengaruh sama kehidupan masyarakat nelayan.
Itu memang sering terjadi, Pak.
3 bulan sekali itu pasti.
Nelayan berharap pihak terkait untuk segera mengusut penyebab pencemaran.
Yang diduga dari limbah perusahaan di sekitar pantai agar tidak terjadi gejolak sosial dengan nelayan Paciran.
Miftahul Arief, Lamongan.